2 jam loh ini.
Mas Randy belum datang juga ya?
Nyebelin banget sih.
Telepon lagi kali ya. Ya sakit jadi ya.
Kenapa KTP-nya bisa ketinggalan di sini? Jenguk orang di rumah sakit kan gak harus nyerahin KTP. Ayo. Selai kacangnya di depan kamu sayang. Catherine kayaknya yang telepon. Dixon, answer the call. Kira-kira kalau hari
Ini saya datang ke kantor agak siangan, aman nggak ya, Pak? Karena kebetulan saya ada urusan keluarga. Boleh, boleh. Apa kamu baik-baik aja? Kayaknya suara kamu.
Maka dari itu ini saya mau urusin semua urusan saya.
Biar semuanya clear, jadi saya fokus kerjanya.
Ya udah, oke.
Semoga semuanya clear ya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Izin sama Panino udah.
Sekarang gue harus telepon Mas Randy.
Aneh.
Rasanya mobil itu dari tadi ikutin mobil gue.
nggak ada apa apa
Overthinking rupanya.
Ternyata mobil itu gak ikutin gue.
Jangan keluar dulu.
Saya ambilin kursi rodanya dulu, sebentar.
Ya terus kamu mau gendong aku ke situ?
Jalan sedikit aja gak apa-apa lah, Mas.
Ribet kalau digendong.
Bisa dikasih tahu nggak sih?
Baru juga kontraksi kemarin.
Pelan-pelan sayang, pelan-pelan.
Peluk mamanya pelan-pelan ya.
Awas, awas kena perutnya mama.
Gimana, Din? Udah mendingan?
Sudah sembuh sehat?
Udah jauh lebih baik sih, Mas.
Cuma mungkin agak lemes aja sih.
Karena kan tiduran juga kan di rumah sakit.
Iya, tapi syukurlah kamu udah.
Jaga kandungan baik-baik. Ma.
Aku langsung berangkat kantor ya.
Aku di kantor ada baju ganti.
Nanti bersih bersih di kantor aja.
Kalau butuh apa-apa tinggal minta sama Mirna, Kiki, ada Mama.
Tolong jaga rumah ya.
Kamu tolong antarkan Andin sampai ruang tamu.
Ini, kamu berangkat ya.
Mas Al buru-buru banget, ada apa ya?
aku minta uang dulu ya
HP aku ketinggalan.
Aduh Ren, makanya jangan ngelamun.
Yaudah aku jalan ya.
Kamu lain kali jangan ngelamun.
Handphone kok hampir ketinggalan gitu.
Udah bicara sama Mbak Catherine?
Kenapa belum dibicarakan, Ren?
Catherine mah telepon.
Kita bisa ketemu di.
Sekarang juga saya jalan ya.
Nanti saya jemput kamu.
Gak usah, Mas.
Kita ketemu langsung di sana aja.
Sampai ketemu di sana ya, Mas.
Catherine mau ketemu, Ma.
Alhamdulillah, aduh Mama seneng dengernya.
Semoga berjalan lancar.
Dan bicarakan semuanya dengan baik-baik.
Ya. Ya, Ma. Makasih.
Waalaikumsalam, hati-hati di jalan.
Alhamdulillah, akhirnya mereka akan ketemu.
Mudah-mudahan aja isi flash disk ini bisa membantu pihak kepolisian untuk.
ini apa tuh
ini apa tuh
ini apa tuh
Kayaknya bukan sebuah kebetulan kalau mobil itu satu arah sama gue.
Alhamdulillah, Catherine udah mau berkomunikasi. Ya, semoga aja semuanya jadi jelas. Kenapa
Catherine berubah belakangan ini. Halo, Pak. Halo Ren, kamu temui saya di Jalan Kasuari sekarang.
Ada mobil yang ngikutin saya. Aduh, gimana ya? Saya kan ada janji.
Sama Catherine. Tapi Pak juga butuh saya. Ah, ya udah deh, saya temu.
Pak Al dulu. Ya mudah-mudahan gak lama. Setelah itu saya ketemu sama Catherine.
ada mobil yang ngikutin saya aduh gimana ya saya kan ada janji sama catherine
Sama, Pak. Catherine sepertinya mau ketemu dengan Randy. Pasti mereka mau bahas.
Soal Jessica. Soalnya sebelumnya Jessy.

Jessy nggak mau, dia sampai jerit-jerit. Jakarta itu kan luas. Gimana caranya?
Nino suami aku kan hebat.
Ya, kamu bisa ya bantuin ya.
Kayaknya kalau hari ini aku ke tempat Elsa.
Aku bisa bantu buat cari tahu soal Jessica juga.
Tolong sampaikan ke Mama Sarah.
Bilang kalau aku mau ikutan buat foto.
Tadi barusan kamu bilang sama mama kalau kamu gak mau.
Aku berubah pikiran.
Tolong sampein aja aku mau.
Hari ini juga bisa, Ma.
Oh, bagus kalau gitu.
Mama telepon dulu ke Bu Sarah ya, kasih tahu ya.
Papa senang benar kamu berubah pikiran, Noh.
Biar nanti Papa yang antar kamu ke Bandung ya.
Tujuan aku bukan maternity shoot.
Tapi tujuan aku mau cari tahu soal Jessica.
Saya mau ngasih kabar gembira.
Jadi tadi barusan Nino bilang ke saya kalau dia mau.
terima kasih banyak ya bu

Nino mau hari ini atau Nino bisanya besok?
Hari ini, Bu Sarah.
Bisa langsung berangkat ke Bandung ya.
Ya udah, kalau gitu saya boleh titip beberapa kemejanya Nino.
Sama beberapa pasang jas ya, Bu.
Kita ketemu di Harapan Kasih jam 3 sore.
Oke, nanti saya siapkan semuanya, Bu Sarah.
Saya benar-benar mengucapkan terima kasih sama Ibu.
Ya, sama-sama. Mari, mari.
Alhamdulillah ya Allah.
Aku kembali ke rumah ini lagi.
Dan sebentar lagi.
Aku akan ketemu sama Adi.
Tapi di sini sepi banget.
Gak ada Elsa.
Gak ada Neneng.
Kalau di Harapan Kasih kan.
Mereka selalu rame.
Rentangkan ke kanan.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kayak yang kita udah latihan kemarin.
Tenang aja, Neneng udah biasa.
Aku kangen sama mereka.
Aku kangen, Neng, sama kamu.
Biar Neneng sama Elsa boleh tinggal di sini.
Kalau mereka tinggal di sini pasti di sini rame.
Ih, ada Elsa, ada Neneng.
Kasih oma, kamu tuh pinter sekali ya.
Banget sih anak mama.
Mau apa lagi, Ma?
Biar aku siapin.
Mama mau buah?
Kayak mama mau dipijitin.
Aduh, kamu emang cucu oma yang paling pinter.
Kamu tuh udah siap jadi kakak ya, si Rena ya.
Nanti kalau adik balon biru sudah lahir.
Kamu bantu mama ya.
Jagain adiknya ya.
Sekarang aku jadi susternya mama.
Bentar ya.
Ovan nelfon nih, Mama angkat dulu ya.
Bentar ya.
Udah sehatan belum?
Alhamdulillah aku udah baik baik aja.
Ini aku juga udah di rumah kok, tadi pagi udah disuruh pulang.
Syukurlah kalau kamu udah di rumah lagi.
Oh iya Om, tadi aku ketemu sama supir Om loh di rumah sakit.
Tadi sih aku lihat dia lagi megang KTP, Om.
Terus aku tanya katanya KTP om ketinggalan.
Kok bisa sih om ketinggalan?
Ketinggalan tadi di rumah sakit.
Katanya ketinggalan di rumah.
Berani-beraninya dia bohong sekarang.
Papa mana sih?
Kan aku mau ngasih tahu papa.
Kalau aku tuh kangen banget sama Elsa sama Neneng.
Aku pengen bawa mereka ke sini.
Jadi waktu itu kan kolega Om ada yang masuk rumah sakit.
Terus Om sebagai wali ya secara administrasi harus nyerahin KTP Om buat pendataan.
Eh, Om lupa ambil.
Ya ampun, Om.
Kok bisa sih ketinggalan kayak gitu?
Lain kali hati-hati loh, penting soalnya KTP.
Iya, makasih ya udah ingetin Om.
Baik banget kamu.
Kamu juga tapi ya harus jaga kondisi.
Sehat-sehat, ingat kandungan kamu, ya.
Jangan sampai ada apa-apa.
Iya, pasti aku akan jaga dengan baik. Om juga.
Mungkin Om harus minum vitamin kali Om supaya Om gak lupa-lupa lagi.
Jangan sampai ketinggalan KTP-nya.
Gawat ada Jesse.
Mati. Mungkin lost connection kali, nggak ada sinyal.
Bapak seneng banget.
Teleponan sama siapa sih, Pak?
Enggak, ini teleponan sama koleganya papa.
Dia tuh baru keluar dari rumah sakit.
Terus belum boleh aktivitas banyak.
Tapi malah ngajakin papa makan keluar.
Jadi papa ketawain.
kira kira sama sepupu aku teleponannya

Sepupu kamu tuh dia lagi di.
Lagi kerja di pulau terpencil.
Nggak ada sinyal.
Om gak bisa terima telepon dari kamu sekarang.
Kok nggak diangkat ya?
Angkat aja dulu, Pa.
Ih, tahu aja papa.
Tahu nggak sih?
Jess kesepian tau.
Iya bener sih, ada papa aja senang juga.
Tapi papa kan bukan temen-temennya.
Aja sih cewek-cewek.
Boleh nggak?
Jess minta satu hal aja sama papa.
Jess kangen banget sama Elsa, sama Neneng.
Jess pengen deh mereka ke sini.
Boleh nggak, Pa?
Bawa mereka ke sini.
Kok nggak bisa sih, Pak?
Tolong, kangen sama mereka, Pak.
Oke, nanti Papa coba telepon dokter Lisa ya.
Papa coba ajak dia ngobrol.
tolong aku tuh
Akhirnya di sini semua komplit. Papa.
nanti kita berdua
Arigato.
Ada Neneng, ada Elsa.
Aku gak mungkin biarin Elsa ke sini.
Bisa-bisa semuanya terbongkar.
Aku harus cari alasan sama Jesse nanti.
Mau apa mereka?
Atau mau flash di sini?
Kalau mereka mau flash di sini nggak akan gue kasih.

Oh, susternya mama mau pipis ya, sini oma temenin yuk.
bentar ya mama aku nelfon dulu
Iya ya, coba telepon lagi aja.
Kok gak diangkat ya?
Apa dia lagi sibuk?
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, duh, duh.
Aduh, kaget tahu sayang.
Kenceng banget lagi nendangnya.
Kok perasaan aku jadi gak enak ya?
Mas Al mana ya?
Aku telepon ah.
Kok nggak diangkat sih?
Aku telepon Pak Randy nih.
Halo Pak Randy, ini saya.
Pak Randy lagi sama suami saya nggak?
Tapi Pak Al nyuruh saya ke Jalan Kasuari, Bu.
Pak Al bilang ada orang yang mengikuti dia, Bu.
Ya ampun, pantesan dari tadi perasaan saya nggak enak.
Saya udah nelfon berkali-kali ke handphonenya tapi nggak diangkat.
Tolong dibantu ya.
Semoga saya nggak terlambat, Bu.
ya saya mau
ya saya mau
Aku.
Akhirnya dapat juga nih barang.
aku dari tadi belum kelihatan sih
Kok dari tadi belum kelihatan sih?
Kok gak diangkat sih?
Emangnya sesibuk itu apa sampai gak angkat telepon aku?
Jangan-jangan Mas Randy gak datang lagi.
Tapi masa iya sih dia gak datang?
Gak mungkin ah Mas Randy kayak gitu.
Atau jangan-jangan dia lagi nyetir.
Lagi pula kalau aku tinggal sekarang.
Kasian juga dia.
Tidak sampai lagi.
Udah bantu saya.
Tolong ke Jalan Kasuari sekarang.
Ada apa ini?
Kok tiba-tiba perasaanku ndak enak?
Kok gak diangkat sih?
Kamu tuh jangan bikin mama jadi pikiran macem macem ke kamu, Nak.
Kalau gitu aku sholat aja deh.
Supaya hati aku tenang.
Gak ada Jessy tuh ibaratnya.
Nggak ada tutupnya.
Nggak ada celananya.
Kan nggak lengkap.
Kayak aneh gitu.
Kok pakai baju hitam hitam begitu?
Sus, kita itu sedang dalam rangka upaya acara berduka.
Soalnya Jessy gak balik-balik ke sini.
Biasa dapet telepon dari mama kamu.
Saya telepon dulu sebentar ya.
Neneng ikut ya.
Soalnya kalau Neneng sendirian ntar makin berasa sedihnya.
Cuma ya masih sedih aja Jessy belum balik.
Oh, jangan sedih dong.
Supaya kamu gak sedih.
Mama mau kasih tahu kabar gembira untuk kamu.
Kabar apa, Ma?
Mama udah pesen maternity shoot buat kamu sama Nino hari ini.
Wah, ini beneran gak sih?
Udah telpon mamanya Nino.
Dan kalian akan pemotretan jam 3 sore.
Oke Ma, makasih banyak ya, Ma.
Mama emang yang terbaik.
Aduh, seneng banget.
Nenek juga ikutan seneng.
Kan biasanya.
Jessy yang make upin.
Kalau ada Jessy pasti Elsa cantik.
Banget tuh ntar fotonya.
Iya ya, biasanya kan Jessy yang make upin.
Terus gimana dong, Neng?
Ya, Neneng kan gak tahu.
Bertahan ya, Ren.
Randy, denger saya kan?
Saya nggak akan maafin diri saya sendiri.
Halo Mas, dari tadi kamu tuh ke mana aja?
Aku udah khawatir banget sama kamu.
Randy terluka karena ngelindungin saya.
Terus gimana, lukanya parah nggak?
Ini sekarang saya lagi menuju rumah sakit.
Randy gak sadarkan diri.
Sekarang kamu mau bawa Pak Randy ke rumah sakit apa?
Biar aku sama mama nanti jenguk ke sana untuk cek kondisinya.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Kamu, Mama sama Rena diem di rumah aja.
Kamu doakan Randy dari rumah ya.
Semoga Pak Randy juga bisa cepat sembuh.
Bertahan ya, Ren.
Kamu harus kuat, Ren.
Tolong berikan penanganan yang paling terbaik untuk saudara saya.
Kami akan lakukan yang terbaik.
Tolong tunggu di sini ya.
Bilang Randy sekarang lagi ada di rumah sakit.
Dia lagi kena musibah.
Terus sekarang keadaan Pak Randy gimana, Pak?
Lagi ditangani dokter.
Tolong kabarin Mami Randy ya sekarang.
Saya akan segera informasiin ke ibunya Pak Randy.
Allah, kenapa ya?
Tapi hatiku kok gak tenang juga.
Dengan ibunya Pak Randy?
Iya betul, saya sendiri.
Kalau Pak Randy baru aja kena musibah.
Dan sekarang ada di IGD Jakarta Hospital.
Ya, gimana keadaannya sekarang anak saya, Mbak?
Setahu saya sih sekarang Pak Randy.
Lagi ditangani sama dokter, Bu.
Dan ada Pak Aldebaran juga di sana.
Ya, makasih atas informasinya, Mbak. Makasih. Iya, sama-sama, Bu.
Aku harus susul Randy ke rumah sakit sekarang juga.
Udah 2 jam loh ini.
Mas Randy belum datang juga ya?
Nyebelin banget sih.
Telepon lagi kali ya.
Kok gak diangkat lagi?
Dia tahu gak sih kalau gue tuh mau ngomong serius?
Perasaan gue udah ngomong deh.
Udah jam segini lagi.
Aku pergi aja.
Kenapa lo berhenti?
Kita kan belum sampai.
Mogok apa lagi sih ini mobil?
Satu, dua.
Dengar ya.
Kalian urus mobil.
Biar gue yang kejar Dennis.
Oke, Pal. Hati-hati dulu, Pal.
Mau lari ke mana lagi lo, Dennis?
Mampus gua.
Kalau jatuh setinggi ini.
Rasanya nggak mungkin selamat.
Kalau nggak ada Dennis, semuanya akan lebih baik.
Udah beres belum mobilnya?
Udah kayaknya udah beres.
Kalian dengar gue baik-baik ya.
Kalau sampai Big Boss nanya,
Denny sudah masuk ke jurang dan meninggal.
Ya udah, kita cabut dari sini.